Pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Terhadap putusan Mahkamah Konstitusi aku terdapat pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Dari tiga orang hakim konstitusi, yaitu Hakim Konstitusi Saldi Isra.
Hakim Konstitusi Eni Nurbaningsih dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat sebagai berikut.
Terima kasih Pak Ketua.
Saya hanya akan bacakan ringkasan dari dissenting ini.
Menimbang bahwa sebelum sampai pada materi pokok atau inti pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Saya akan menguraikan terlebih dahulu berkenaan dengan pemilu yang jujur dan adil.
Sebagai bagian azas atau prinsip fundamental pemilu yang diatur dalam Undang-Undang Dasar 1945 sebagai berikut.
Setelah membaca Undang Undang Dasar 1945 secara komprehensif.
Sistem politik demokrasi yang hendak dibangun adalah demokrasi yang bermartabat dalam kerangka persatuan dan kesatuan bangsa.
Untuk itu, Undang Undang Dasar 1945 menegaskan bahwa pemilu sebagai mekanisme demokrasi harus dijalankan secara jujur dan adil.
Hal itu yang menjadi alasan mengapa pasal 22E ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Mengatur azas langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, adil.
Skala setiap 5 tahun sekali sebagai azas pemilu.
Norma tersebut merupakan azas atau prinsip dasar kontestasi pemilu.
Yang mesti dilaksanakan agar sistem demokrasi yang dicita citakan Undang Undang Dasar 1945 dapat dicapai.
Pada saat yang sama juga akan menjadi benteng atau perisai agar demokrasi tidak dibelokkan ke arah sistem politik.
Yang secara esensial bukan sistem politik yang demokratis.
Paragraf berikutnya dianggap dibacakan.
Berbagai prinsip dan kriteria pemilu jujur dan adil.
Serta kemungkinan adanya malpraktek yang akan terjadi dalam pemilu sebagaimana telah diuraikan di atas.
Dapat dipahami, tidak cukup sekadar diukur dari aspek aturan dan tersedianya mekanisme penyelesaian masalah hukum pemilu.
Melainkan juga mencakup aspek kesetaraan hak warga negara dan kontestasi.
Yang bebas serta harus berada dalam level yang sama.
Dengan demikian, persaingan yang bebas dan adil antar peserta dimaknai sebagai suatu kontestasi.
Yang harus dimulai dan berada pada titik awal yang satu level atau sama level.
Tak hanya itu, dalam kontestasi persaingan yang adil dan jujur dipahami pula sebagai upaya menempatkan hak pilih warga negara.
Amanat pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945. Menimbang bahwa sekalipun tidak tunduk pada persoalan angka semata.
Dalam putusan aku, Mahkamah telah menyatakan permohonan pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Terhadap pertimbangan hukum mahkamah dalam menanggapi dalil dalil pemohon.
Pada pokoknya saya memiliki posisi hukum serupa pada sebagian isu tersebut.
Terkecuali untuk beberapa persoalan yang menjadi tumpuan perhatian saya.
Termasuk sebagian argumentasi dalam permohonan.
Ada dua hal yang membuat saya mengambil haluan untuk berbeda pandangan.
Dengan pendapat mayoritas majelis hakim.
Yaitu dalam satu, persoalan mengenai penyaluran dana bantuan sosial.
Yang dianggap menjadi alat untuk memenangkan salah satu peserta pemilu presiden dan wakil presiden.
Dua, perihal keterlibatan aparat negara, pejabat negara, atau penyelenggara di sejumlah daerah.
Karena tidak mudah untuk membelahnya secara tegas.
Diuraikan secara berkelindan sebagai berikut.
Bahwa pemohon mendalilkan persoalan di atas dalam uraian yang tersebar dalam berbagai sebagian besar permohonan.
Tanpa bermaksud menyederhanakan permasalahan tersebut.
Melainkan mempermudah dalam menjawab dalil permohonan.
Saya tidak akan menanggapinya dengan memperinci setiap urian dalil dalam permohonan.
Saya mengambil inisiatif untuk menanggapi dalam dua bahagian besar.
Pertama, melihat aspek dalil dan fakta yang dikemukakan.
Secara konkret dan spesifik.
Kemudian melihatnya secara umum dalam konteks pengelolaan anggaran negara.
Dan pelaksanaan program pemerintah dalam kurun waktu.
Yang berdekatan dengan penyelenggaraan pemilu.
Dalam permohonannya, pemohon mengungkapkan fakta dan kejadian tertentu secara spesifik.
Yaitu dukungan yang diberikan presiden terhadap pihak terkait.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Dukungan dimaksud sebagaimana dalil pemohon dilakukan dengan cara.
Mengalokasikan anggaran negara tertentu.
Dan diwujudkan melalui pelaksanaan program pemerintah.
Berupa penyaluran dana bantuan sosial.
Salah satu mekanisme penyaluran bantuan sosial dilakukan dan atau dikemas.
Beriringan dengan kunjungan kerja presiden ke beberapa daerah.
Cara demikian umum pemohon merupakan bentuk kampanye terselubung.
Dan memberi kontribusi besar atau signifikan.
Terhadap penambahan suara pasangan calon presiden dan wakil.
Fakta konkret sebagaimana menjadi objek penilaian di atas.
Tidak bisa dilepaskan secara kontekstual.
Atas pengaruh dari unsur unsur lain yang menimbulkan hubungan sebab akibat.
Maka membaca tidak hanya melihat pada huruf huruf mati yang ada di hadapannya.
Melainkan harus pula mengetahui latar belakang.
Untuk dapat memahami makna dari teks.
Begitu pula halnya dengan membaca sebuah peristiwa.
Kejadian itu tidak mungkin berdiri sendiri.
Tanpa ada peristiwa lain yang memengaruhinya.
Saya akan menilai dalil yang diutarakan pemohon.
Mengenai penyaluran bantuan dana bantuan sosial.
Yang dikaitkan dengan pengaruhnya bagi penambahan suara pasangan calon.
Yang mendapat dukungan presiden secara kontekstual.
Yang menjadi pertimbangan mahkamah secara
Inisiatif untuk memanggil.
Dan meminta keterangan beberapa menteri dalam persidangan.
Mahkamah pun ingin menggali lebih dalam.
Terhadap dalil dalil dan fakta yang diungkapkan oleh pemohon.
Dan memeriksa silang dalil tersebut.
Kepada pihak yang berwenang berkenaan dengan penyaluran dana bantuan sosial.
Dikaitkan dengan unsur unsur lain yang menimbulkan relasi sebab akibat.
Ada beberapa hal penting yang menjadi pertimbangan saya.
Terkait dengan isu penggunaan bantuan sosial.
untuk mencari penyelenggaraan dan penyelenggaraan bantuan sosial
Serta pelaksanaan program pemerintah.
Yang diimplementasikan berhimpitan dengan waktu penyelenggaraan pemilu.
Inkasu tahap kampanye dan pemungutan suara.
Yang menjadi persoalan besar dalam kaitan.
Antara penggunaan uang dalam pemilu.
Adalah berkenaan dengan sumber dana tersebut.
Peserta pemilu bersumber dari keuangan publik.
Maka derajat persoalan yang harus dihadapi.
Akan bertambah berkali lipat.
Yang tidak sesuai dan dapat diartikan.
Hakikat keuangan negara harus dipergunakan.
Yang sebesar besarnya kemakmuran rakyat.
Tanpa boleh ditunggangi untuk kepentingan.
Dalam konteks penyelenggaraan pemilu presiden.
Program pemerintah tidak sepenuhnya.
Dapat dilekatkan dengan aspek teoritis.
Dalam pemilihan presiden dan wakil presiden.
Presiden yang saat ini memegang jabatan.
Orang yang sedang memegang jabatan tersebut.
Hak untuk memberikan dukungan politiknya.
Kepada salah satu pasangan calon.
Konsekuensinya ia juga diberi.
Dan memiliki kesempatan untuk melakukan kampanye.
Dalam rangka mempengaruhi pemilih.
Kepada pasangan calon yang didukungnya.
Semestinya adalah dalam kapasitasnya.
Dan bukan sebagai pemegang kekuasaan pemerintah.
Menyelesaikan program program pemerintahannya.
Sebelum dan selama penyelenggaraan pemilu.
Orang yang memegang jabatan tinggi.
Percepatan program yang dilakukannya.
Adalah dalam rangka menyelesaikan program pemerintahan.
Yang akan habis masa jabatannya.
Dapat digunakan sebagai kamuflase.
Sebagai piranti dalam memberikan dukungan.
Dalam upaya menilai dan memutus.
Dengan memeriksa secara saksama.
Bukti bukti yang disampaikan oleh para pihak.
Ditambah dengan keterangan yang disampaikan oleh para menteri.
Dan layak sehingga dalam proses.
Mengindikasikan ada kesalahan administrasi.
Selain itu, hakim harus menemukan.
Dan didukung oleh bukti yang meyakinkan.
Untuk memutus perselisihan hasil pemilu presiden.
Pemeriksaan persidangan yang dilakukan mahkamah.
Melakukan penilaian terhadap fakta.
Terlebih apabila dalam dalil dalil.
Mengemukakan argumentasi atas terjadinya pelanggaran.
Diukur berdasarkan norma dalam aturan hukum.
Saya meyakini bahwa tidak ada hukum.
Saya meyakini bahwa tidak ada aturan hukum yang sempurna.
Hanyalah klaim dari pembentuknya semata.
Untuk memenuhi kepentingan pribadi.
Begitu pula halnya dengan hukum pemilu.
Ada celah hukum dalam hal aturan.
Mengenai penggunaan anggaran negara.
Yang berdekatan atau berhimpitan.
Di samping itu, pada kasus
Tahun 2024 pun terdapat.
Kekhususan dalam hal posisi presiden.
Yang terlibat sebagai peserta pemilu.
Memberikan dukungan terhadap salah satu.
Pasangan calon. Hal ini memicu.
Pandangan kritis yang disampaikan.
Peserta pemilu tidak bermain pada.
Ke daerah menunjukkan peningkatan.
Adanya celah aturan hukum dalam undang undang pemilu.
Yang dapat menemukan titik api.
Yang menjadi sumber asap itu.
Agar tidak memanfaatkan celah.
Atau kekosongan aturan hukum.
Bagaimanapun dampak dari dukungan tersebut.
Adanya upaya para peserta pemilu.
Penyelenggara pemilu dan pejabat negara.
Untuk menerapkan standar etika.
Atau mayoritas hakim yang terkendala.
Bukti dan penilaian atas bukti.
Yang sehingga tidak dapat bergerak lebih jauh.
Saya memiliki keyakinan yang berbeda.
Sebagai hakim saya memiliki keyakinan yang berbeda.
Dengan sebagian hakim yang lain.
Terdapat fakta persidangan perihal pemberian.
Praktek demikian merupakan salah satu pola.
Untuk mendapatkan keuntungan dalam pemilu.
Keterlibatan beberapa menteri aktif.
Terasosiasi dengan jabatan presiden.
Memunculkan atau setidaknya berpotensi.
Yang terungkap dalam proses persidangan.
Yang seharusnya memiliki tanggung jawab.
Tidak pernah terlibat dan atau dilibatkan.
Dalam persidangan bahwa terdapat sejumlah menteri aktif.
Yang membagikan bansos kepada masyarakat.
Kunjungan ke masyarakat itu hampir selalu.
Padahal ketika kegiatan para menteri.
Undang Undang Pemilu antara lain menyatakan.
Menggunakan fasilitas dalam jabatannya.
Sebagaimana diatur dalam ketentuan peraturan perundang undangan.
Pembagian bansos atau nama lainnya.
Menjadi tidak mungkin untuk dinafikan.
Oleh karena itu, saya mengemban.
Kewajiban moral atau moral obligation.
Terjadinya pengulangan atas keadaan serupa.
Dalam setiap kontestasi pemilu.
Dan akan dilaksanakan pemilihan kepala daerah.
Dan wakil kepala daerah serentak secara nasional.
Penggunaan anggaran negara atau daerah.
Pejabat negara atau oleh kepala daerah.
Dapat dimanfaatkan sebagai celah hukum.
Dengan menyatakan dalil akuo terbukti.
Maka akan menjadi pesan jelas.
Deterrent effect kepada semua calon kontestan.
Yang akan datang untuk tidak melakukan hal serupa.
Bahwa dalil pemohon terkait dengan politisasi.
Bansos beralasan menurut hukum.
Yang dilakukan oleh aparat atau penyelenggara negara.
Termohon telah menyampaikan sanggahan.
Terhadap beberapa dalil yang disampaikan pemohon.
Dan Bawaslu serta pihak terkait pun.
Serta bantahan ihwal dalil aku.
2024, ini maaf tolong diperbaiki 2024.
Konsekuensi masa transisi menuju.
Kepala daerah dan wakil kepala daerah serentak.
Mereka bukan berasal dari hasil pemilu.
Yang berwenang inkasu Menteri Dalam Negeri.
Direncanakan dan diatur jauh.
Selain berkenaan dengan PJ kepala daerah.
Aparatur negara yang kerap didalilkan pemohon.
Ikwal hal tersebut didasarkan.
Terdapat banyak laporan kepada
Netralitas PJ kepala daerah.
Karena dinilai memihak kepada.
Selain itu, pengerahan kepala desa pun menjadi
Fakta yang dilaporkan dan juga.
Setelah membaca keterangan Bawaslu dan fakta.
Saya menemukan bahwa terdapat masalah.
Netralitas PJ kepala daerah.
Dan pengerahan kepala desa yang terjadi.
Antara lain di Sumatera Utara.
Jakarta, Banten, Jawa Tengah.
Kalimantan Barat, dan Sulawesi Selatan.
Di antaranya berupa penggerakan ASN.
Ajakan terbuka untuk memilih pasangan calon.
Pembagian bantuan sosial atau bantuan lainnya.
Kepada para pemilih dengan menggunakan.
Kantong yang identik dengan identitas.
Serta ajakan untuk memilih pasangan calon.
Selain soal netralitas PJ kepala daerah.
Adanya pengerahan atau mobilisasi.
Seperti di Jakarta dan di Jawa Tengah.
Berbagai bentuk ketidaknetralan tersebut.
Telah dilaporkan kepada Bawaslu.
Seperti Komisi Aparatur Sipil Negara.
Berkaitan dengan ketidaknetralan tersebut.
Ksn pernah merilis hasil survei.
Yang menunjukkan bahwa sebagian PJ.
Kepala daerah dinilai belum optimal.
Dalam pengawalan netralitas ASN.
Sementara itu sebagian laporan.
Karena tidak memenuhi syarat formil atau material.
Namun Bawaslu tidak memberitahu kelengkapan.
Hal demikian sebenarnya dapat dipandang.
Substansi laporan yang berkenaan dengan pelanggaran pemilu.
Bahwa telah terjadi ketidak netralan.
Sebagian PJ kepala daerah.
Yang menyebabkan pemilu tidak berlangsung.
Dengan demikian dalil pemohon aku.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh pertimbangan hukum.
Di atas, dalil pemohon sepanjang berkenan.
Oleh karena itu, demi menjaga integritas.
Dan adil, maka seharusnya.
Suara ulang di beberapa daerah.
Sebagaimana yang disebut dalam pertimbangan hukum.